Mama!

semoga ada mukjizat buat mbak andin
Pasti Rena belum tahu soal ayahnya.
Tertimpa musibah. Gini. Rasanya nggak sanggup untuk melihatnya kalau.
Kalau suatu saat nanti.
Baik. Rena sayang. Baik, ngapain?
Di sini? Om baik ke sini.
Ngeliatin Rena. Mama pasti nggak.
Ngizinin ya. Tadi mama nangis, Om.
Karena Om Baik deh. Memang bukan karena Om Baik. Makanya.
Datang ke sini.
Lihat Rena. Tapi aku beneran jadi sedih.
Kalau aku lihat mama nangis. Ya udah.
Temenin Rena di sini. Aku tanya sus.
Rujiun. Jadi
Yang ditumpang.
Sama kakak ipar.
Saya kecelakaan.
Betul sekali.
Itu pesan.
Ibu Sarah.
Dan beritanya pun.
Sudah ramai.
Di TV. Pesawatnya.
Hilang kontak. Ya Allah.
Semoga Aldebaran baik-baik aja. Semoga.
Ada mukjizat.
Buat Mbak Andin. Ini.
Pasti berat banget.
Andin diberikan kekuatan.
Melewati cobaan.
Ini. Yang kanan, yang kanan. Kiri, kiri, kiri dulu. Kiri.
Iya. Baru ke kanan, kanan, kanan. Iya.
Ya. Bosen ya, Om Baik? Bosen. Terus Rena.
Maunya main apa?
Kita cari game yang.
Lain lagi. Kalau papa.
Suka bacain aku dongeng. Om baik, dongengin aku dong kayak di rumah sakit waktu itu. Oke.
Cari dongengnya.
Ya, bentar. Nah, ada nih.
Ini bagus nih.
Ceritanya bagus.
Ini tentang.
Si putri cantik dan.
Si buruk rupa.
Berpisah pada Rena ngantuk. Kamu.
Masuk ke dalam.
Aja ya biar kamu bisa.
Bisa istirahat.
Ya. Enggak, Om, aku pengen.
Ingin dengar.
Lagi.
Kalau kita
Om baik bacain lagi.
Ya. Kamu.
Dongengnya.
No. Banyak banget.
Tiap malam akan.
Papa bacakan untuk kamu, Rena.
Rena rumahnya udah ngantuk banget.
Ambil gidah.
Ajak tidur ke kamar.
Cuman hari ini tuh emang jadwal tidur dia tuh.
Pagi-pagi udah bangun.
Terus ke bandara, pulang dari bandara tidur, baru bentar kebangun karena mimpi.
Sekarang ngantuk lagi.
Mbak Mir, kalau saya sih bukan masalah ngantuknya, Mbak.
Cuma takutnya Bu Andin pulang, terus lihat, waduh bisa kacau, bisa perang dunia dong.
Tuh kan, betul kasih Boim. Mana keadaan lagi begini.
Cuma aku gue kasihan banget ya sama Rena ya.
Iya kasihan mah kasihan. Cuman masih bocah tidur di situ. Bawa udah.
Ya bentar lagi deh, bentar lagi dah.
Bilang tuh Kiki ngapain keluar.
Lu ngapain ke sini? Itu Askara bagaimana?
Askara lagi bobo kok, udah aman. Kiki masih kepikiran Mas Al, ada kabar gak sih?
Belum sih, sampai sekarang belum ada kabar terbaru lagi.
Mbak Mir. Itu Rena ngapain sama Pak Nino? Nanti kalau ketahuan sama Mbak Andin gimana?
Iya, tenang, tenang, tenang. Tadi anak-anak juga udah pada ngingetin.
Udah ambil sekarang renanya, Mbak. Nanti kalau pas papasan Mbak Andin pulang terus masih ada Pak Nino di situ gimana?
Mir, gue boleh minta tolong sama lu gak?
Minta tolong matiin semua TV. Tolong Rena dijauh-jauhin dari semua internetnya.
Jangan sampai Rena tahu.
Tahu tentang pesawatnya yang Mas Al tumpangin dan.
Dan tolong, tolong jangan ngebahas apa pun tentang masalah di depan Rena.
Pokoknya Rena jangan sampai tahu masalah ini dulu.
Bisa kan, Mir?
Ingat ya semuanya ya.
Jangan pernah ngebahas tentang papanya yang hilang.
Apalagi di depan Rena.
Gue ambil Rena dulu dah.
Kita berdoa ya.
Aku yakin Mas Al akan baik-baik aja.
Semuanya di sini menunggu keajaiban.
Berikanlah kami kesabaran dan mukjizatmu ya Allah.
Mama.
Minum dulu ya.
Mama udah lemes banget ini.
Kasian kalau dilanjutin lagi.
Maghrib.
kasian banget bu rosa
Kasian banget.
Bu Rosa. Bu Rosa.
Pasti psikisnya sangat terganggu.
Tolong berikan kekuatan buat mereka ya Allah.
Nanti kalau mama sakit, nanti Mas Al sedih loh, Ma.
Jangan gitu.
Mama harus kuat ya.
Allah ada di samping kita kok, Pak.
Buka puasa dulu ya.
Mau makan dulu ya.
Kamu janji gak mau tinggalin mama.
Hingga sampai akhirnya si cantik merasa kesepian.
Dia duduk sendirian, tapi tiba-tiba si buruk rupa datang.
Lalu si buruk rupa bertanya.
Boleh aku temenin kamu?
Akhirnya si cantik bilang.
Iya, temenin akulah.
Terus si buruk rupa bertanya lagi.
Apa kamu nanti tidak malu?
Aku kan buruk rupa.
Lalu putri cantik ini mengatakan.
Walaupun wajahmu buruk rupa.
Tapi hati kamu itu sangat baik.
Maka aku senang sekali.
Karena kamu mau menjadi temanku.
Tamat deh ceritanya.
Cerita lain masih ada kan, Om?
Masih banyak kok cerita dongengnya.
Om Baik cari dulu ya.
Bobo siang yuk.
Kan udah ngantuk.
Om Baik masih mau ceritain dongeng lagi.
Ini Rena udah kelamaan main sama Pak Nino.
Nanti Mbak Andin gimana?
Renanya harus tidur siang dulu.
Jadi Pak Nino boleh pulang sekarang.
Saya masih mau ceritain buat Rena.
Soalnya kan Rena mau buka puasa juga.
Rena kan puasanya setengah hari.
Aku buka puasanya mau ditemenin.
Om Baik kan masih ada kerjaan.
Om Baik temenin Rena buat buka puasa ya.
Om Baik mau balik ke kantor dulu.
Ya, kamu balik ke dalam istirahat ya.
Iya deh, Om.
Tapi inget ya, Om.
Om Baik gak boleh bikin mama nangis lagi.
Besok ke sini lagi ya, Om.

Mama kan mau makan.
Nanti biar aku sama Pak Randy di sini.
Nanti aku kasih tahu kalau ada.
Mama mau di sini deh.
Tunggu Aldebaran.
Mama tunggu Al.
Dia janji mau pulang kan?
Dia janji mau pulang.
Aku tahu Mas Al.
Sampai saat ini belum ada kabar mengenai pesawat Elang Indonesia dengan nomor penerbangan.
Mungkin Al nggak jadi naik pesawat.
Mungkin ada suatu hal.
Dia jadi nggak naik pesawat ya kan?
Dia masih di sini.
Ma, udah dong, Ma.
Itu bukan Mas Al.
Terus Al di mana?
Pemirsa, beginilah suasana di Crisis Center.
Dari penumpang Elang Indonesia dengan nomor penerbangan.
Kami segenap kru yang bertugas di lokasi Crisis Center.
Turut prihatin dengan peristiwa yang terjadi.
Kami semua di sini mendoakan agar pesawat dapat segera ditemukan.
Dan semua penumpang dapat pulang kembali dengan kondisi selamat.
Demikian laporan dari Crisis Center Elang Indonesia.
Andini Karisma Putri.
Ini berkas yang Bapak minta.
Saya mau mengadakan pertemuan dengan Pak Nino.
Tolong kamu arrange restorannya.
Untuk tempat saya bertemu dengan Pak Nino.
Kalau begitu saya permisi.
Andi.
Ini Karisma Putri.
Putri.
Seperti berlari tanpa kaki.
Kondisi Ibu Andin sudah tidak sama lagi.
Dan ini saatnya tepat.
Keadaan berpihak kepada kita.
Halo.
Aku punya papa terhebat di dunia.
Papa Al selalu ada buat aku.
Sering menemani aku main.
Temenin aku tidur.
Aku bahagia banget deh pokoknya.
Doaku ke Allah.
Allah selalu jaga Papa Al.
Ingin rasanya aku menjadi ayah sesungguhnya.
Waktu dan tempatnya salah.
Ingin rasanya aku nemenin Rena sebelum tidur.
Sambil bacain cerita.
Sampai akhirnya Rena tertidur.
Apa impianku ini bisa terwujud?
Situasi seperti tadi benar benar bikin aku berpikir.
Layaknya seorang ayah.
Aku merasakan kebahagiaan seperti tadi lagi.
Mungkin waktunya sekarang tidak tepat, tapi.
Aku harus tetap.
Untuk bersama dengan Rena.
Apa aku hubungin Pak Amar ya?
Untuk nanya langkah selanjutnya apa ya?
Ya ini kebetulan saya juga sempat berpikir untuk.
Ya, memang ada beberapa hal yang harus saya diskusikan segera.
Nanti sekretaris saya akan.
Mengkonfirmasikan tempat dan waktunya.
Untuk pertemuannya, Pak.
Oke, oke, tapi sebenarnya ada yang ingin saya sampaikan.
Karena.
karena ini menyakitkan
Ditahan dulu, nanti kita bicarakan langsung.
Pas ketemu ya, Pak.
Oke kalau begitu.
Baik, saya tunggu informasi dari asisten Anda.
Baik, sampai jumpa.
Yang kuat ya, Andin ya.
Jangan pernah berhenti doain Al.
Karena mukjizat itu pasti ada.
Kalau Allah beri selamat, pasti El akan selamat.
Pak, tolong temenin saya.
Kita
Mohon perhatian bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Terima kasih Bapak Ibu sudah menunggu sampai saat ini.
Yang ingin kami sampaikan adalah bahwa sampai saat ini belum ada titik terang pesawat.
A374.
bagaimana cara mereka menangani kekuatan yang terbaik

kami akan mencari bantuan yang lebih baik

Tapi sampai saat ini, kami belum menemukan tanda-tanda puing atau serpihan pesawat EA370.
Selain dari pemerintah, Badan Penerbangan Internasional juga sudah memberikan bantuan.
Supaya Elang Indonesia EA374 bisa segera kita temukan.
Demikian informasi yang dapat kami sampaikan.
Sekali lagi, Bapak Ibu semuanya harap bersabar.
Mau pulang ke rumah.
Din, udah ya.
Lo harus kuat.
Al pasti baik-baik aja.
Dan suatu saat.
Al pasti akan kembali.
Saya baik-baik saja.
Saya baik-baik aja, Din.
Lebih baik kamu pulang ya.
Rena sama Askara kan masih butuh kamu.
Sebaiknya Bu Andin dan Bu Rosa.
Pulang ya.
Diantar Riza. Ya, saya akan standby.
Rena kenapa sih? Tadi cus mas ajak bobo siang gak mau.
Sekarang waktunya buka puasa setengah hari, makannya begini.
Masa cuma kerupuk doang yang dimakan? Ayo dong.
Bukannya aku gak semangat, Sus.
Biasanya kan ditemenin mama makan.
Tapi sekarang mama ke bandara.
Yaudah sekarang makan dulu yuk. Makan yuk.
Cus, boleh nggak aku lihat internet?
Buka internet buat apa?
Mau nyari cerita yang Om Baik ceritain.
Aduh, kalau Rena buka internet sendiri, takutnya ntar malah lihat berita tentang Pak Bos nih.
Gimana kalau Sus aja yang bacain ceritanya ya? Ya.
Aku maunya sendiri.
Mau sendiri. Aduh.
HP-nya lowbat, kayaknya harus dicas dulu tuh. Waduh.
Ya udah cus, mending HP-nya dicas dulu aja ya saya. Iya.
Iya, dicas dulu.
Aduh, Miss Kiki lupa lagi mau ngasih tahu Reina kalau HP-nya Miss Kiki itu tadi pagi tuh jatuh.
Jadi error nggak bisa diapa-apain.
Udah yuk sekarang ayo semangat buka puasanya.
Jadi nanti kalau papa video call, Rena semangat.
Situ kuahnya taruh situ, Cus.
Enak banget ini masakan Miss.
Pak, nyetirnya pelan-pelan aja, Pak. Kamu gak usah panik ya.
Ya, aku hati-hati kok. Cuman gimana nggak panik, Ma?
Andin pasti sekarang lagi ancur-ancuran mah, lagi luar biasa menderitanya.
Dan dia butuh kita.
Iya, tapi kan tetap harus hati-hati dong.
Ma, tolong telepon Randy pakai telepon aku deh.
Di loudspeaker ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Randy, Andin masih di airport kan? Ini saya sama istri saya lagi menuju ke sana sekarang.
Bu Andin sama Bu Rosa udah perjalanan pulang, Pak, diantar Riza.
Yaudah, saya ke Pondok Pelita sekarang. Terima kasih ya, Randy.
Kamu udah janji sama aku, Mas. Aku dan anak-anak nungguin kamu. Kamu harus pulang. Kamu harus tepatin janji kamu, Mas.
Kalau dia balik lagi, nanti dia sendirian di sana.
Mama cuma nggak mau aja nanti Al pulang terus kita nggak ada. Kasian.
Mama gak mau Al sendirian di sana. Mama mau jemput Al ya.
It's okay, Din. Mama mau jemput Al.
Kita tunggu di rumah.
Kita tunggu di rumah ya.
Jangan di sini ya, Mayang.
Ya Allah, bantu aku ya Allah.
Bantu aku berikan kekuatan.
Untuk hadapi cobaan yang Kau berikan ya Allah.